Asian Infrastructure Investment Bank atau AIIB menyiapkan pendanaan 4 miliar dolar Amerika hingga 5 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 55 triliun rupiah untuk pembangunan infrastruktur termasuk di Indonesia.
Direktur AIIB Christopher Legg mengungkapkan institusinya berkomitmen memberikan porsi cukup besar untuk Indonesia.
Berdasarkan catatan dari AIIB, sejauh ini sudah ada 3 proyek infrastruktur di Indonesia.
Yang merupakan hasil kerjasama Indonesia dengan AIIB.
Di samping itu, Direktur AIIB, Donald Silaban, menyebut Bank Infrastruktur Asia ini punya kemungkinan untuk membangun kantor perwakilan di Indonesia.
direktur aiib ronald silaban menyebut bank infrastruktur asia ini punya kemungkinan untuk membangun kantor perwakilan di indonesia
di samping itu direktur aiib ronald silaban menyebut bank infrastruktur asia ini punya kemungkinan untuk membangun kantor perwakilan di indonesia